Aparat gabungan TNI Polri kembali melakukan penyisiran dan pencarian terhadap korban kekerasan yang diduga dilakukan kelompok bersenjata di Kali 1 Distrik Seradala, Kabupaten Yahukimo.
Aparat menemukan 6 jenazah yang diduga merupakan korban kekerasan kelompok bersenjata itu.
Pencarian dilakukan setelah sejumlah orang mengaku ada anggota keluarganya yang belum ditemukan.
Pencarian intensif dilakukan sejak Kamis sore melibatkan 21 personel gabungan TNI Polri dari Satgas Ops Damai Cartenz, Polres Yahukimo dan Kodim 1715 Yahukimo.
Saat ini, keenam jenazah telah dievakuasi ke RSUD DKI Yahukimo untuk proses visum dan identifikasi.
Terkait dengan identitas dari keenam jenazah.
Sampai dengan siang hari ini.
Tim kami masih bekerja.
Kami masih memintai keterangan dari saksi-saksi yang mengenal korban atau mengetahui identitas dari korban tersebut.
Apabila identitas keenam korban telah berhasil kami identifikasi.
Nanti akan kami laporkan lebih lanjut.